Menjelang laga perebutan peringkat ketiga.
Piala Presiden antara Persib Bandung dan Semen Padang.
Ratusan bobotoh mulai berangkat dari Stadion Sidolig, Bandung, Sabtu pagi.
Mereka akan bergabung dengan belasan ribu bobotoh lainnya.
Dari sejumlah daerah di Jawa Barat.
Guna memberikan dukungan langsung kepada Persib.
Dalam laga perebutan tempat ketiga melawan Semen Padang di Stadion Pakansari.
Sedikitnya 8 bus dan belasan mobil pribadi.
Yang akan membawa ratusan bobotoh ke Cibinong, Kabupaten Bogor.
Telah berada di kawasan Stadion Sidolig Bandung sejak Sabtu pagi 11 Maret.
Inilah salah satu dari puluhan titik pemberangkatan ribuan bobotoh dari Bandung.
Menuju Stadion Pakansari Cibinong, Bogor.
Selain itu, 3.000 bobotoh lain telah berangkat ke Cibinong Bogor.
Sejak Jumat malam kemarin.
Belasan ribu bobotoh dari berbagai daerah.
Diperkirakan akan membadati Stadion Pakansari.
Untuk menyaksikan laga perebutan tempat ketiga Piala Presiden.
Antara Persib melawan Semen Padang.
Di Bandung sendiri ada.
Semuanya ada 8 bis dan beberapa mobil pribadi.
Yang ikut bareng pergi dari Bandung sini.
Mungkin dari luar kota juga, dari di luar Bandung banyak.
Ada berapa titik di Bandung Bobotoh yang berangkat?
Semua distrik memberangkatkan tapi masing-masing.
Dan kita ada titik kumpul nanti di Kota Baru Parahyangan.
Sementara itu, untuk menjaga keamanan Bobotoh.
Anggota kepolisian akan ditempatkan di setiap bus.
Mereka. Setiap 10 bus yang mengangkut Bobotoh.
Akan dikawal oleh satu kendaraan patwal.
Laga perebutan tempat ketiga Piala Presiden.
Akan digelar di Stadion Pakansari Cibinong Sabtu petang.
Sebelumnya dalam laga semifinal.
Persib dan Semen Padang harus mengakui keunggulan PBFC.
Serta Arema FC yang akan bertarung memperebutkan.
Juara Piala Presiden Minggu petang esok.
Freddy Bangun, Bandung.